Usai menghadiri KTT G7, Presiden Joko Widodo bertolak ke Ukraina. Kemudian akan dilanjutkan dengan kunjungan ke Rusia.
Jokowi menjadi pemimpin Asia pertama yang mengunjungi Kiev dan Moskwa sejak konflik kedua negara terjadi.
Presiden disebut berniat membangun dialog untuk menghentikan perang.
Menurut Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, dalam pertemuan G7, Presiden sudah menyampaikan misinya di hadapan para pemimpin negara maju tersebut.
Presiden berharap adanya kesepakatan untuk mengaktifkan kembali rantai pasok global demi menghindari warga dunia jatuh ke dalam jurang kelaparan dan kemiskinan ekstrim.
Presiden mengajak negara anggota G7 maupun G20 untuk memfasilitasi ekspor gandum Ukraina serta meminta agar komoditas pangan dan pupuk Rusia tidak dikenakan sanksi.
Bapak Presiden juga menyampaikan pentingnya dukungan negara-negara.
G20 untuk mereintegrasi ekspor gandum dari Ukraina serta ekspor komoditi pangan dan pupuk Rusia ke dalam rantai pasok global.
Hal ini dilakukan melalui pertama tentunya yang diperlukan dukungan dari G7 adalah memfasilitasi ekspor gandum Ukraina agar dapat segera berjalan.
Dan yang kedua, pentingnya.
Mengkomunikasikan kepada dunia bahwa komoditas pangan dan pupuk dari Rusia tidak terkena sanksi.
Center for Strategic and International Studies (CSIS) menilai Presiden tidak akan menggunakan pendekatan ekonomi dalam
Misi perdamaian karena perang disebabkan oleh tensi geopolitik. Selain itu, hubungan Indonesia dengan kedua negara berkonflik.
presiden juga mengajak negara anggota g tujuh untuk memfasilitasi ekspor gandum ukraina agar dapat sekalian bisa menjatuhkannya

Agenda-agenda yang dibicarakan di dalam G20 tadi.
KTT-nya sendiri ya itu kan sifatnya lebih formalitas, lebih seremonial.
Tetapi ada agenda-agenda yang memang sangat kita perlukan.
untuk pemulihan ekonomi setelah pandemi.
Dan juga pemulihan ekonomi setelah perang ini.
Ini adalah usaha yang patut saya pikir perlu diapresiasi dari Presiden.
Walaupun kita juga nggak tahu apakah efektivitasnya memang cukup tinggi.
Untuk itu atau enggak ya.
CSIS menilai usaha berani Presiden Joko Widodo ini.
Perlu mendapat apresiasi tinggi.
Indonesia telah menjadi jembatan perdamaian Rusia dengan Ukraina.
Di hadapan negara anggota G7 maupun negara anggota BRICS.
Yakni Brazil, Rusia, India, China, dan Afrika Selatan.
Indonesia berupaya meyakinkan negara-negara Barat.
Untuk menghentikan beragam sanksi terhadap Rusia.
Jika negara Barat masih memberikan sanksi tersebut,
Bisa dipastikan perang kedua negara masih akan berlanjut.